Setelah dicabutnya pembekuan oleh Kemenpora, Komite Eksekutif PSSI kembali menggelar rapat untuk membicarakan rencana pelaksanaan Kongres Tahunan.
Hasilnya, rencana PSSI menggelar kongres tahunan pada 1 Juni dipastikan batal.
Rapat Exco yang berlangsung secara tertutup di kantor PSSI Senin kemarin memutuskan Kongres Tahunan PSSI akan diundur menjadi bulan Agustus mendatang.
Waktu persiapan yang mepet membuat agenda tersebut harus diundur dari rencana semula.
Kongres tahunan ini nantinya akan membahas perkembangan pesepak bola Indonesia setelah pencabutan sanksi dari Federasi Sepak Bola Dunia atau FIFA.
Dalam kongres nanti, Komite Eksekutif PSSI juga akan menyiapkan beberapa program, serta 5 term of reference yang dipersiapkan Komite Reformasi PSSI.
Sebelumnya kelompok 85 yang mendesak Kongres Luar Biasa berencana memboikot Kongres Tahunan PSSI.
Mereka pun telah menyatakan untuk tidak hadir di Kongres Tahunan.
PSSI. Itu karena banyak hal.
Satu, 13 Mei baru diangkat sanksinya, itu waktu yang mepet sekali.
Kemudian kami harus menyiapkan program-program yang harus dibawakan selengkap mungkin, termasuk 5 term of reference yang disiapkan oleh Komite Reformasi.
Dan waktu yang tidak ideal untuk menyelenggarakan itu pendek sekali.
Oleh karena itu tadi kami putuskan.
Agustus kongresnya, setelah nanti kami laporkan lebih dahulu kepada IOC dan FIFA.
Selain soal waktu pelaksanaan Kongres Tahunan PSSI, rapat Exco juga resmi menunjuk kembali Fahri Husaini sebagai pelatih Timnas U19.
Skuad Garuda Muda rencananya akan tampil di ajang AFF U19 pada 11 hingga 24 September di Vietnam.
Sementara untuk menangani timnas senior yang akan tampil di Piala AFF bulan November.
PSSI belum menentukan pelatih kepala.
Sementara untuk kompetisi resmi, PSSI kembali menunjuk PT Liga Indonesia.
Selanjutnya PSSI akan segera menentukan nasib PT Gelora Trisula Semesta.
Yang saat ini tengah menjalankan kompetisi Indonesia Soccer Championship.